Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menetapkan daerah khusus ibu kota sebagai daerah tanggap darurat bencana.
Artinya seluruh sumber daya Pemprov DKI akan difokuskan untuk penanganan COVID-19.
Anies meminta masyarakat ikut mendukung dengan tetap berada di rumah untuk menekan persebaran virus ini.
Setelah membicarakan bersama dengan unsur Polda, bicara dengan Bapak Kapolda.
Membahas juga dengan unsur Kodam, dengan Pak Pangdam.
Juga kita mendiskusikannya dengan Ketua Satgas Percepatan Penanggulangan COVID-19 tingkat nasional.
Maka pada hari ini kita menetapkan bahwa Jakarta ditetapkan sebagai tanggap darurat bencana wabah COVID-19.
Ini ditetapkan untuk masa waktu 14 hari ke depan dan bisa diperpanjang mengikut menyesuaikan dengan kondisi.
Dengan status sebagai tanggap darurat bencana.
Maka seluruh komponen pemerintah Pemprov DKI Jakarta bersama dengan unsur TNI dan polisi.
Akan bekerja lebih erat lagi.
Dan kita membutuhkan kerjasama dukungan dari seluruh masyarakat.
Untuk bisa mengendalikan penyebaran COVID-19.
Terus dikampanyekan dan harus dikerjakan oleh semua pihak secara disiplin.
Yaitu menjaga jarak aman atau biasa disebut social distancing.
Ini mutlak harus dilakukan oleh.
Bila sebagian tidak melaksanakan ini, maka efektivitasnya akan menurun.
Potensi penyebarannya terus akan meningkat.
Sikap bertanggung jawab hari ini adalah dengan memilih berada di rumah.
Memilih tidak melakukan kegiatan di luar rumah.
Itu melindungi diri kita, melindungi orang lain, dan merupakan sikap yang bertanggung jawab.
Menganggap ini enteng.
Dan tetap berkegiatan di luar.
Meskipun posisinya sehat.
Maka itu berpotensi menularkan kepada yang lain.